Oma, Om Baik gimana sekarang?
Om Baik tadi luka sayang, terus dibawa ke rumah sakit buat diobatin.
Nanti Rena sama Oma kita pulang sampai rumah kita doain Om Baik ya supaya cepat sembuh.

Kita pulang ya. Kita pulang sampai rumah kita doain Om Baik ya.
What's happened? Al?
Ada apa sih?
Tadi lampu jatuh.
ya pak saya urus pak saya urus pak
Bu, Rena jangan nangis ya. Gak apa-apa ya.
apa yang terjadi
What's happened? Al.
Ada apa sih?
Tadi lampu jatuh.
Ya ampun mas, kayaknya kena kaca deh mas.
tolong obat dulu ke rena
Ya, oke. Randy tolong anterin mama sama Rena ya.
Kamu tolong cari apotek terdekat sini.
Obatin Rena dulu. Selesai obatin, kamu antar mama saya sama Rena pulang ya.
Gue harus ke rumah sakit.
Ya Al, gue paham.
Maaf ya enggak.
Kok bisa ada kejadian lampu jatuh di pernikahan gue?
Gak habis pikir.
Kak, semoga Pak Nino nggak terlalu parah ya keadaannya. Reina juga.
Tapi Kak, aneh deh. Kenapa ya Pak Nino kok bantuin anaknya Kak Al sampai segitunya?
Ya udah kita masuk.
Kok perasaan mama jadi gak enak deh.
Kayak ada sesuatu gitu, Pak.
Jadi Nino kena musibah, Pak.
Nino ketimpa lampu ballroom di acara nikahannya Angga.
Sekarang dia ada di rumah sakit.
Cup cup ya.
Tenang ya sayang ya. Udah sekarang Rena udah sama Oma, udah aman ya.
Ya sayangnya, tenang ya.
Oma, tadi kok lampunya jatuh?
Iya, Mama juga gak tahu, sayang.
Mungkin orangnya pasangnya nggak benar.
Ya, jadinya jatuh.
Udah, jangan nangis ya.
Om Baik tadi luka sayang, terus dibawa ke rumah sakit buat diobatin.
Nanti Rena sama Oma kita pulang sampai rumah kita doain Om Baik ya.
Supaya cepat sembuh.
Ya, kita pulang ya. Kita pulang sampai rumah kita doain Om Baik ya. Oke?
Yuk, yuk kita pulang ya.
Ya, Rena mau.
yuk yuk kita pulang
Sekarang saya mau tanya, kok bisa kejadian seperti ini lampu sampai jatuh?
Kalau sampai korban meninggal, kalian siap dituntut.
Sebelumnya saya minta maaf, Pak, selaku penanggung jawab IO.
Ini adalah keteledoran dari staf kami dan saya akan bertanggung jawab dan membereskan ini semua, Pak.
Saya mohon permisi, Pak.
Gimana keadaan Nino?
Coba deh aku cek ya, mungkin Al udah ngabarin.
Al juga belum ngabarin sih.
Ya semoga gak parah keadaannya ya.
Michi, Angga, gimana kecelakaan tadi? Korbannya selamat kan?
Belum tahu, mah.
Ya Allah, semoga semua baik-baik ya.
Mudah-mudahan.
Terus sekarang kalian mau langsung ke hotel ya?
Ya, paling aku sama Angga mau ganti baju dulu terus baru ke hotel sih, Ma.
Ya udah, kalian hati-hati ya.
Bilangin sama supir mobil pengantennya.
Yaudah, Ma, aku ganti baju dulu ya.
Rin, sini. Makasih banyak ya.
Aku bawa mobil sendiri, Tante.
Oke, ya udah.
Kalau kamu di rumah sepi,
Ke rumah tante aja.
Nanti pasti aku kabarin.
Ya udah Tante, kalau kayak gitu.
Tante juga.
Oh, mohon maaf Bapak Ibu.
Pasien akan segera diperiksa dokter.
Jadi Bapak Ibu mohon menunggu di ruang tunggu.
Tolong berikan penanganan yang terbaik.

Nino lagi diperiksa di ruang IGD.
Kenapa Nino sampai kejatuhan lampu?
Kejadiannya sangat cepat, Om.
Jadi awalnya Reina itu sedang nyanyi di bagian depan.
Lalu ada lampu yang mau jatuh.
Saya dan Nino lari.
Tapi Nino sampai lebih dulu.
Akhirnya besi dan lampu itu mengenai Nino.
Pak, gimana kalau sesuatu terjadi sama Nino?
Biar.
Nanti kita tanya dokter ya.
Kita tunggu dokter.